Good Morning pemirsa. Sekarang kita akan coba membedah ya beberapa profil dari pasukan pengibar bendera kita.
Yang pertama adalah Fariza Putri Salsabila yang merupakan petugas pembawa baki saat upacara pengibaran bendera 17 Agustus.
Ini yang lalu ya.
Nah, tahun ini ditunjuk menjadi pembawa teks proklamasi.
Ya, dan selain Fariza, Purna Paskibraka lain juga yang ditunjuk pada tahun ini.
Ruth Selin Eklesia Purba yang juga pembawa baki saat upacara penurunan bendera tahun lalu.
Dan kini dipercaya untuk membawa bendera dari Monas menuju ke istana.
Dan berikut ini adalah wawancara lengkap koresponden Mumtazah Chatradiningrat bersama keduanya.
Rombongan kirap bendera merah putih dan pembawa naskah teks proklamasi sudah semakin matang persiapannya.
Mulai dari IPDN yang nantinya akan menjadi bagian dari marching band.
Lalu kemudian dari kereta kencana hingga para pembawa bendera perwakilan.
Kesultanan, kerajaan, dan juga suku-suku di Indonesia.
Dan terutamanya lagi yang akan menjadi highlight dari kirap bendera pusaka dan juga naskah teks proklamasi.
Adalah para pembawa baki bendera pusaka dan juga naskah teks proklamasi.
Saat ini saya sedang bersama dengan para putri-putri cantik.
Para paskibra, purna paskibraka dari tahun 2017.
Ruth Selin Eglesia Purba dan juga Fariza Putri Salsabila.
Mereka ini adalah Purna Paskibraka tahun 2017 yang pada tahun
Lalu menjadi pembawa baki bendera Sang Saka Merah Putih pada saat pengibaran dan juga penurunan bendera.
Selamat pagi teman-teman.
Selamat pagi, Kak.
Nah, untuk Ruth sendiri tahun ini nih tugasnya menjadi apa?
Kalau tahun kemarin kan menjadi pembawa baki untuk penurunan.
Kalau untuk tahun ini tugasnya apa nih?
Penjemputan bendera dari Monas ke Istana, Kak.
Pembawa baki naskah teks proklamasi kah atau bendera?
Gimana tanggapannya Ruth kembali menjadi bagian dari prosesi tahunan?
Paling penting di negara kita?
Pastinya sangat bangga, Kak, karena dipercayai lagi untuk mengikuti atau bertugas pada HUT RI ke-73 ini, Kak.
Ada persiapan-persiapan khusus lagi nggak sih?
Kalau tahun kemarin kan sampai digembleng satu bulan nih, bagaimana dengan tahun ini?
Kalau tahun ini latihan seperti tahun lalu juga, tapi bedanya lokasinya.
Di sini lokasinya dari Monas, kan tahun lalu di Cibubur, dan dalam kurun waktu 1 minggu latihan.
Minggu saja ya latihannya ya.
Nah, kalau untuk Fariza, mungkin kalau Anda ingat tahun yang lalu CNN Indonesia juga sempat berbincang dengan Fariza.
Bahkan rekan kita Fani Imaniar sempat berbagi momen haru dengan Fariza.
Nah, kalau Fariza tahun ini berarti sebagai pembawa naskah teks proklamasi.
Kalau Fariza sendiri bagaimana tanggapannya tahun ini? Masih haru nggak ke tahun kemarin?
Saya bersyukur, Kak, bisa dipercaya untuk mendapat tugas kembali di tahun 17 Agustus ini.
Ada persiapan-persiapan khusus nggak dengan Ruth?
Sejak tanggal 10 siap di Monas.
Nah, nanti kan pada saat naik kereta kencana ini kan berbeda nih dengan tahun yang lalu.
Harus naik tangga lalu kemudian turun tangga. Gimana nih, ada deg-degan dan juga ada persiapan khusus nggak?
Sudah kami persiapkan.
Latihan-latihan sendiri nggak di rumah?
Gimana latihannya tuh?
Latihannya kan kami di hotel, itu ada kasur. Nah, kasur itu kita anggap sebagai kereta kencana, jadi kita latihan di situ.
Berarti naik turun kasur ya? Berapa kali naik turun kasur?
Kalau Ruth tahun kemarin kan juga sempat berbagi momen unik nih dengan Presiden Joko Widodo.
Berarti kalau untuk tahun ini momen uniknya bagi Ruth apa nih dalam persiapan?
Seperti yang Ica bilang tadi, latihannya itu biar lebih percaya diri lagi.
Latihannya kereta kencana itu kami anggap sebagai kasur di hotel gitu.
Terima kasih banyak Ruth dan juga Fariza. Selamat bertugas teman-teman.
Kita sangat bangga dengan kalian semua yang akan menjadi bagian dari momen penting di negara kita.
Terima kasih, selamat pagi.
Dan itulah tadi sedikit momen saya berbincang dengan teman-teman kita, Ruth dan juga Fariza.
Yang nantinya akan menjadi pembawa baki naskah teks proklamasi dan juga bendera Sang Saka Merah Putih.
Nah, rencananya memang kirap ini akan dimulai pada pukul 8.20 pagi.
Di mana nantinya para pembawa bendera dan juga pembawa baki ini akan masuk ke dalam Monumen Nasional.
Lalu mereka akan kemudian diberikan naskah teks proklamasi dan juga bendera merah putih.
Lalu kemudian pada pukul 8.25 pagi kereta kencana akan bergerak.
Monumen Nasional menuju ke Istana Negara, di mana nantinya pada pukul 8.45 pagi.
Kereta kencana akan tiba di sana dan nantinya bendera merah putih dan juga naskah teks proklamasi.
Akan diberikan kepada tim Paskibraka yang nantinya akan bertugas untuk mengibarkan bendera.
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.